Kesorotan lainnya, Saudara, Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko.
Meyakini program tabungan perumahan rakyat atau Tapera.
Yang tengah menuai polemik tidak akan bernasib sama seperti Asabri.
Menurut Moeldoko, pemerintah membuat skema pengawasan.
Dengan membentuk Komite Tapera.
Komite Tapera yang terdiri dari Menteri PUPR,
Menteri Keuangan, Menteri Ketenagakerjaan,
Akan mengawasi aliran dana yang dikelola oleh Tapera.
Menurut Moeldoko, Tapera merupakan bentuk nyata kehadiran pemerintah.
Yang memikirkan kebutuhan rakyat terkait kepemilikan rumah.
Sebelumnya, skema Tapera menuai polemik di tengah publik.
Lantaran dinilai membebani pengeluaran masyarakat tiap bulannya.
Yang akan melakukan pengawasan pengelolaan Tapera.
Ketuanya adalah Menteri PUPR.
Dengan anggota Menteri Keuangan.
Menaker, Komisioner OJK dan profesional.
Nah, ini saya ingin sampaikan kepada teman-teman.
Jangan sampai terjadi seperti Asabri.
Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo.
Shinta Kamdani tegaskan jika bentuknya tabungan bisa dilakukan secara sukarela tanpa mewajibkan.
Pasalnya, selama ini pekerja telah memiliki manfaat layanan tambahan perumahan pekerja bagi peserta BPJS Ketenagakerjaan.
Kalau kami melihat sebenarnya kalau konsep ini mau dipakai, pertama, kalau tamanya tabungan ya sukarela aja gitu.
Jadi tidak perlu mengharuskan pemberi kerja dan pekerja untuk mengiur.
Sebenarnya penyiapan perumahan rakyatnya itu sebenarnya bagus gitu.
Cuman mengapa kita harus dibebankan tambahan iuran lagi gitu.
Padahal saat ini juga sudah ada untuk kesiapan melalui JHT ini gitu ya, program MLT.
Nah, jadi ini yang sebenarnya mendorong kami menyikapi ya bahwa.
Pada prinsipnya kami ini bukannya against Tapera C, tapi dari sisi penambah iuran yang harus ditambahkan dan dibayarkan kembali.